Pandemi COVID-19 berdampak terhadap seluruh aspek, terutama sektor pariwisata dan ekonomi kreatif.
Namun seperti apa upaya pemerintah dalam menyambut normal baru di aspek pariwisata dan ekonomi kreatif?
Berikut ini informasinya.
Pandemi COVID, virus corona yang terjadi di seluruh dunia saat ini,
Menyadarkan kita akan pentingnya penerapan kedisiplinan dalam aspek kebersihan.
Kesehatan, dan keselamatan yang membuat kita harus siap menghadapi kenormalan baru.
Sektor pariwisata paling terkena dampak pandemi COVID-19.
Pemulihan kembali sektor ini juga diyakini akan memakan waktu yang cukup lama.
Di tengah ketidakpastian kapan pandemi berakhir.
Deputi Bidang Pengembangan Pemasaran 2 Kemenparekraf, Nia Niscaya mengatakan,
Pemulihan sektor pariwisata dan ekonomi kreatif.
Rencananya akan dilakukan secara bertahap dan tetap menerapkan protokol kesehatan.
untuk pencegahan penyebaran COVID-19.
Kalau dilihat dari siklus dampak ya, pariwisata adalah yang paling terdampak dan paling lama recovery-nya ya.
Karena kan rohnya, DNA-nya pariwisata itu kan movement, pergerakan.
Ketika orang tidak boleh gerak, itu kan ya udah pasti mati.
Dari sisi hotel, itu kan hampir semua hotel tutup ya.
Kalau udah bicara hotel kan berarti restorannya.
Kalau udah bicara restoran, suppliernya.
Kayak bahkan ke pertanian juga sampai seperti itu.
Tidak hanya pariwisata, sektor ekonomi kreatif juga turut terkena dampak pandemi COVID-19.
Wilayah yang pertama kali akan difokuskan untuk pemulihan sektor ekonomi kreatif adalah DKI Jakarta sebagai
Dengan tajuk Beli Kreatif Lokal.
Kemenparekraf melakukan sosialisasi kenormalan baru di sektor ekonomi kreatif.
Pada tanggal 20 hingga 21 Juni di Mall Grand Indonesia.
Hal tersebut untuk membangkitkan kembali sektor ekonomi kreatif.
Setelah sempat terpukul akibat pandemi COVID-19.
Kegiatan tersebut merupakan pameran produk UMKM.
Namun berkonsep online guna membatasi keramaian seperti kondisi pameran sebelum pandemi.
Nantinya calon pembeli produk UMKM.
Dapat melihat produk secara offline.
Namun melakukan proses pembelian secara online dengan meminimalisir kontak langsung antar individu.
Setidaknya terdapat 500 pelaku UMKM dari seluruh Jabodetabek.
Yang berpartisipasi dalam beli kreatif lokal.
Pelaku UMKM tersebut terdiri dari sektor fashion, kuliner, dan kriya.
Produk-produk kreatif, kami kan punya program beli kreatif lokal nih.
Di bawah payung besar Bangga Buatan Indonesia.
Di situ ada showcase-showcase produk kreatif lokal.
Tapi ketika mau membelinya.
Itu masuklah ke online di kemenparekraf.go.id atau di platform mitra.
Dan 3 online transportasi dan juga jasa hukum.
Itu untuk mengajari UMKM bagaimana mendaftarkan produknya.
Bagaimana melindungi hak kekayaan intelektualnya, seperti itu.
Jadi offline di GI tapi rame-ramenya di online platform.
Untuk menanggulangi pandemi COVID-19,
Tentu membutuhkan kebijakan strategis serta kesadaran kolektif dari masyarakat.
Karena kondisi kenormalan baru akan menentukan kepercayaan dunia terhadap Indonesia di masa mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.